Sekarang saya sadar.
Putri saya Andin.
Begitu mencintai saya sepenuh hati.
Dia mencintai saya dengan sangat tulus.
Bu Sarah, Anda mendengar pertanyaan dari saya?
Saya sudah lama mengetahui soal ini.
Sebelum vonis diberikan kepada saudara Andin?
Saya membantu anak saya, Elsa.
Memberikan kesaksian palsu.
Saya bersaksi 4 tahun yang lalu.
Bersama saya di rumah pada saat kejadian.
Saya mengorbankan putri saya yang lain.
Mengorbankan Andin, Bu.
Padahal Andin juga kan putri ibu.
Perselingkuhan suami saya dengan perempuan lain.
Sekarang saya sadar.
Begitu mencintai saya.
Dia mencintai saya dengan sangat tulus.
Jangan sayang.
Menyesal.
mencintai saya dengan sangat ragu
Aku
Aku
Aku.
Aku
Makasih Om Jimmy, Om Putra.
Udah jagain aku di sekolah.
Kalau gitu kami.
Makasih, Pak. Makasih.
Yuk, kita masuk yuk. Yuk.
Kalau sering makan gula aren.
Bikin badan jadi megar.
Uya jadi pengen keren.
Uya harus olahraga dulu.
uya harus berhenti
Cus.
Gue lapar.
Kalau gitu gemoy tunggu di sini dulu.
Terus ambil makan siangnya Rena di dapur.
Masakannya udah kelar belum?
Aduh, ih, Mbak Mirna.
Udah masak apa belum?
Mbak, ini beritanya Mbak Elsa. Kan hari ini sidang keduanya.
Oh iya, bener. Udah sidang kedua aja ya.
Ya itu makanya Kiki penasaran. Kiki pengen tahu deh, Mbak.
Kira-kira Mbak Elsa dihukum berapa lama ya, Mbak Mir?
Kayaknya bakal bertahun-tahun deh.
Ya tapi pasti Andin bakalan sedih juga ya Ki ya.
Biar gimana pun juga kan Elsa itu adiknya Andin.
Semarah marahnya Andin, sekesel keselnya Andin.
Ya nggak tega juga lah ngeliat adiknya di penjara, ya kan?
Jadi Tante Frozen di penjara.
kau gemoy kesini
kau gemoy kesini
Kok gemoy ke sini?
Tadi kan Ncus suruh tunggu di.

Nak, kok tiba
Tiba-tiba mak petunduk sih?
Cus, apa benar?

Oh, enggak. Rena tadi salah denger, enggak.
Ya kan, Miss? Enggak kan? Iya, salah dengar.